Anak toke di kantong, di peci, di pojokan gimana? Stoknya banyak amat itu toke lagi namu. Mau amat. Lagian Pasur Kitty kita tuh.
Boleh pergi keluar pesantren ya, untuk mencari sepeda kalian. Tapi ingat, pondok pesantren.
Udah Sobri, aku nggak bercanda, mana sepeda aku? Kalian di mana? Sepeda apaan? Kalian jangan fitnah deh.
Fitnah itu lebih kejam daripada.
Betul banget itu.
Siapa yang memfitnah kamu?
Emang bener kamu tuh setiap hari tuh selalu jahil mulu.
Ngumpetin orang-orang mulu.
Betul tidak, Sun?
Udah, apaan sih?
Kalian itu orang paling jahil sekunanta.
Haikal, Sobri, berhenti.
Kalian berdua ini bisa gak sih?
Sehari aja nggak berantem.
Pusing kepala ustadz nih.
Gak bisa, Ustadz, kecuali ada yang mancing.
Nuduh terus.
Ustadz. Ini dia nih. Ini.
Daripada kita diomelin sama Ustadz Musa.
Mendingan kita cari sepedanya di pos satpam aja.
Muka.
Kok beda?
tapi ini enggak ya
Biasanya kan yang tampan gitu. Tapi enggak ya? Yaudah, kok merah-merah ya?
Jadi Ustadz, kita pergi dulu ya Ustadz.
Oh, jadi karena masalah nggak ikut drama.
Masih kesel sama saya?
Pade.
Nah, minta tolong izin galon nih nanti di kamar guru ya.
Ya udah, taruh di situ.
Bedak. Mana sih bedak?
Yang bumbu. Adek.
Pertama biru. Kalau biru aku gunting-gunting.
Loh, Lukman, kamu ngapain taruh situ hiasnya? Hah? Percuma dong. Astagfirullah. Ya.
Sobri, ini itu untuk perkarya ini ban. Ban ini mempunyai warna, yaitu warna-warni seperti rainbow itu.
Namanya sungguh ya. Warna ya Lukman. Warna sih berwarna, tapi kalau misalnya dibawa jalan hancur.
Kayak gimana, Lukman? Ya ilah Indra, kalau kayak begitu mending kamu pajang aja tuh di kamar.
Kamu nih, biar kamu aja yang aku pajang sini. Kembali. Ada jadi. Jadi deh.
Kamu tinggal dinaikin deh.
Sobri, aku tuh bukan sepeda. Ini mana
Sungguh kebalik. Kok sepeda kita bisa hilang ya, Sun?
Aku yakin banget sepeda kita itu hilang. Karena lihat tuh, pintu gerbang aja nggak kekunci.
Nih, Kal? Atau kita orang keluar aja? Tapi nanti kalau keluar kita orang bisa dimarahin sama Ustadz Musa. Ya.
Nggak apa-apa lah, Sun, kan keluarnya cuma sebentar nyari sepeda doang. Kita kan bukan mau kelayapan.
Warung Lilis. Ya udah deh. Yuk kita ke gerbang.
Mundur. Terus. Terus. Terus.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam Ustaz Musa.
Eh, mau ke mana kalian?
Kita mau cari sepeda, Ustaz. Iya.
Alasan aja sepeda hilang.
Bilang aja kalian mau kelayapan gitu ah.
Oh, sepeda kita hilang.
Pokoknya Ustadz Musa yang mulia dasantun gak percaya lagi sama omongan kalian.
Gimana kalau Ustadz bikin tebak-tebakan aja, Ustadz?
Nah, jadi kalau kita bisa jawab, kita bisa keluar. Kalau kita nggak bisa jawab, kita nggak boleh keluar.
Wah, dipikirnya Ustadz ini pasrikiti gitu, yang ngasih tebak-tebakan dulu, ntar kalau udah bisa jawab kalian boleh keluar.
Nggak ada kalau mau Ustadz sih. No way.
Ustadz Musa yang mulia dan santun nggak bisa. Oh ya udah, kalau nggak bisa mah.
Eh, jangan sembarangan ngomong kalian ya.
Jangankan kasih tebak-tebakan, mindahin gunung aja udah pasti.
Hah? Pasti apa?
Yaudah, kalau gitu sekarang Ustadz Musa akan memberi tebak-tebakan yang paling sulit di muka bumi ini.
Kalau kalian bisa jawab, ayo kalian keluar ya.
Tebak-tebakan yang pertama adalah.
Jalan ayo.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, stop.
Ada satu tebak-tebakan lagi.
Kalau yang tadi tebak-tebakan paling sulit di muka bumi ini.
Tebak-tebakan yang kedua paling sulit sealam semesta.
Kecil, putih, lengket, lompat lompat.
Wah, takut takutin aja pocong pocong.
Nempel di kodok.
Dia bisa jawab lagi.
Padahal itu kan tebak-tebakan paling sulit alam semesta.
Ya dah, berarti kita bisa keluar dong, Ustaz.
Apa lagi sih Ustadz?
Kan kita menang.
ustadz lagi jambi tebak tebakan yang ketiga
Ini tumben.
Pada di sini.
Ya, makasih dah.
Saya mah udah ada bantuin saya jagain pos.
Enak aja kalau ngomong jagain pos.
Pasti kita ini ke mana aja sih?
Ini gerbang ada yang jaga, tau nggak?
Yaelah Pak Ustadz.
Pak Ustadz, saya lagi memenuhi panggilan alam.
Maksudnya gimana tuh?
panggilan alam itu apaan tuh
Emang ada apaan sih?
Ada apaan sih?
Ini Haikal cerita.
Sepedanya Haikal sama Asun itu hilang.
Iya, yang bener.
Pasrikiti masa nggak tahu?
Tahu Pasrikiti.
Tenang, tenang, tenang.
Ya, kalau masalah sepeda mah itu bisa diatur.
Dulu satu.
Pasrikiti, sini Pasrikiti.
Pasrikiti, saya kasih tahu ya.
Ini nyari sepeda loh, ya.
Bukan nyari anak toke.
Di kantong, di peci, di pojokan gimana sih?
Stoknya banyak amat, itu stoknya lagi namu.
Bodo amat.
Lagian Pasur Kitty, kita tuh udah cari di mana-mana.
Tapi nggak ada.
Yaudah gini deh.
Kalian boleh pergi keluar pesantren ya.
Untuk mencari sepeda kalian.
Pondok Pesantren Kunanta punya peraturan.
Batas jam maksimal.
Kalian boleh keluar dari pondok pesantren.
Jadi kalian.
kalian jangan lewat
Dari jam maksimal yang sudah ditentukan.
oleh pondok pesantren kurnanta
Fahimna. Yaudah kita jalan dulu ya.
Nah, Pak Srikiti.
Tolong jaga ini pos dengan baik ya.
Tadi kan sepeda udah hilang.
Jadi jangan sampai pekerjaan Pak Srikiti.
Oh, begitu ya, Ustadz?
Itu masalah namanya saya dipecat.
Sampai jumpa.